Informasi berikutnya di Deli Serdang, Sumatera Utara, polisi mengejar pengedar narkoba.
Hingga ke bantaran rel kereta api Tembung.
Tiga pengedar sabu dibekuk.
Petugas Satres Narkoba Polrestabes Medan menggerebek kawasan bantaran rel kereta api Tembung.
Di Kecamatan Percut, Seituan, Kamis sore.
Polisi menangkap tiga orang yang diduga pengedar narkoba.
Salah satu pelaku bahkan terus meronta saat hendak ditangkap.
Lebih dari 60 gram narkotika jenis sabu disita dari tiga pelaku.
Petugas juga menemukan 7 mesin judi yang ditinggal kabur pemiliknya.